Berikutnya, Ketua Dewan Pembina Pengurus Pusat Hushin Ryu M Karate-Do Indonesia atau KKI,
Oesman Sapta melantik PPKKI periode 2021-2026 di Hotel Kartika Chandra, Jakarta pada Selasa 15 Agustus 2021.
Acara ini turut dihadiri oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo.
Serta beberapa tokoh penting karate Indonesia lainnya. Ratusan atlet karate terlihat hadir menyambut.
Kedatangan Menpora serta beberapa tokoh penting karate Indonesia yang hadir pada pelantikan PPKKI kali ini. Setelah pembacaan naskah pelantikan dilakukan, satu persatu pengurus pusat KKI yang dilantik naik ke atas panggung. PPKKI kali ini diketuai oleh Letjen Purnawirawan Marinir Nono Sampono. Sebanyak 80% pengurus KKI saat ini ia
Para karateka dan tersebar di 28 provinsi seluruh Indonesia.
Dalam kepemimpinannya kali ini, Nono bertekad untuk dapat mengembangkan atlet karate Indonesia sejak dini.
Untuk semakin berprestasi di kancah dunia.
Yang paling penting sekarang ini adalah, menurut saya adalah sejak dini kita sudah perkenalkan.
Karena talent scouting dari tingkat-tingkat di bawah junior ini sangat penting.
Karena kita butuh jangkauan yang lebih
Kalau pendek itu biasanya juga pendek usianya.
Sama semua olahraga bela diri termasuk di dalamnya.
Kebetulan saya pernah juga memimpin tinju ya, jadi hampir mirip dalam urusan pembinaan.
Intinya adalah harus konsisten dan kemudian disiplin dan selalu ada upaya untuk dilakukan peningkatan.
Menurut Ketua Umum PB Forki Hadi Tjahjanto, KKI sejak dulu konsisten dengan pembinaan maupun persiapan atlet-atlet terbaik untuk bisa mengukir prestasi.
Dengan kepengurusan yang baru ini kami mengharapkan KKI bisa meningkatkan lagi prestasinya.
Khususnya adalah pembinaan atlet-atlet di dalam.
Karena kita segera menghadapi satu event, yaitu Asian Games di Tokyo.
Dan yang kedua adalah mempersiapkan.
Atlet-atlet kita dalam rangka mengikuti PON tahun
2024. Insya Allah pada tanggal 24 Agustus ini kami juga akan melaksanakan prakualifikasi PON untuk atlet-atlet karate di Banjarmasin.
Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo mengatakan karate hadir sebagai salah satu cabang olahraga.
Yang menyumbang prestasi pada negara salah satunya yaitu dua medali emas.
Pada SEA Games 2023 lalu.
Menurut Dito, peran KKI tidak hanya untuk mengukir prestasi olahraga.
Namun juga sebagai tempat membentukkan karakter.
Dan hari ini saya hadir di pelantikan perguruan KKI.
Ini yang kita tahu salah satu perguruan karate yang sangat sudah besar di Indonesia.
Jadi secara budaya dan juga prestasi ini sudah banyak berkontribusi dalam pengembangan karate di Indonesia.
Jadi seperti tadi saya sampaikan, besar harapan kita KKI ini selain bisa menghasilkan atlet-atlet memberikan prestasi untuk Indonesia.
Tapi yang tidak kalah penting adalah ajaran dalam karate ini yang juga membentuk karakter berbangsa anak-anak muda kita.
Dito juga berharap ke depannya karate bisa menjadi cabang olahraga yang masuk ke dalam pertandingan Olimpiade.
Mengingat potensi para karateka Indonesia.
Yang luar biasa.